Alhamdulillah sampai hari ini 34 provinsi di Indonesia ini telah membentuk posko THR.
Harapannya sekali lagi bahwa karena pemerintah sudah memberikan banyak sekali insentif.
Harapannya adalah kepatuhan dari pengusaha untuk membayarkan sehingga ada gerak, ada pertumbuhan ekonomi.
Ada peningkatan konsumsi masyarakat, terutama teman-teman pekerja maupun buruh.
Berharap sekali para pengusaha dapat memenuhi kewajibannya membayar THR.
Sebagaimana ketentuan peraturan perundang-undangan dan kepada teman-teman pekerja atau buruh.
Saya kira THR ini bisa dimanfaatkan untuk kebutuhan teman-teman memenuhi hari bahagia bersama dengan keluarga.